Beberapa hari menjelang Natal dan Tahun Baru 2022.
Para pemudik mulai berdatangan di Kabupaten Brebes.
Pantauan pada Kamis di Desa Tanjung Sari, Kecamatan Wanasari,
Beberapa pemudik sudah berdatangan.
Setiba di kampung halaman,
Pemudik ini pun langsung diarahkan ke pos-pos pemeriksaan yang tersedia.
Mengantisipasi penyebaran virus COVID-19 terutama varian Omikron.
Pemerintah daerah kembali menerapkan PPKM Mikro.
Sasarannya adalah para pemudik yang pulang kampung.
Selama libur Natal dan Tahun Baru.
Para perantau yang pulang kampung akan didata dan diperiksa di posko yang tersedia.
Pemeriksaan yang dijalani meliputi tes suhu dan swab antigen.
Jika hasil tes swab reaktif, maka pemudik harus menjalani isolasi.
Namun jika hasilnya non reaktif, pemudik dibolehkan pulang ke rumah.
Rencana berapa hari? 2 minggu lah, Pak. 2 minggu. Kurang lebih 2 minggu. Tadi menjalani pemeriksaan apa aja? Di swab juga, terus diperiksa udah ada kartu hasil vaksin apa belum, dan ya itu aja. Oke. Mas, dengan pemeriksaan ini menurut Anda bagaimana, bagus apa enggak?
Untuk mencegah penularan-penularan virus.
Langkah berikutnya, rumah pemudik ini akan ditempeli stiker khusus.
Untuk mempermudah pemantauan selama di kampung halaman.
Stiker tersebut berisi informasi soal vaksin dosis pertama dan kedua.
Serta hasil uji swab.
Selama PPKM Mikro, pihak desa menyediakan ruang isolasi.
Selain itu juga disediakan sarana.
Transportasi untuk pemudik yang diduga menderita sakit karena COVID-19. Ya, terutama ruang karantina, barangkali ada yang terinfeksi.
Dan sudah disiapkan termasuk makan makanannya, persiapan selama di karantina. Dan kalau tidak mampu di karantina, mobil siaga juga sudah siap disiapkan untuk mengantisipasi barangkali terjadi apa-apa yang tidak diinginkan, kita larikan ke rumah sakit. Nantinya, pemudik juga akan diperiksa kembali menggunakan rapid antigen swab saat akan pulang.
Tujuannya memastikan pemudik tidak membawa virus saat akan kembali ke perantauan.
Imam Suripto, Brebes, Jawa Tengah.